Berikutnya juga ini ada yang spesial, kabar pohon mangga berbuah mengkudu di Probolinggo, Jawa Timur mendadak jadi viral.
Pohon yang tumbuh di pekarangan sebuah rumah kosong itu pun mengundang perhatian warga.
Namun, banyak yang menyaksikan pohon mangga tersebut benar-benar berbuah mengkudu dan menganggap ini rekayasa belaka.
Sebatang pohon mangga di halaman sebuah rumah kosong di Kelurahan Sukabumi, Kecamatan Mayangan, Kota Probolinggo, Jawa Timur mendadak jadi perhatian khalayak sejak Kamis 9 November.
Pohon mangga ini memiliki buah mengkudu.
Seorang pengunjung mengatakan sengaja datang untuk mengabadikan pohon mangga unik ini.
Menurut saya sih aneh gitu loh, kok bisa mangga berbuah.
Pohon mangga dengan buah mengkudu ini pertama kali ditemukan seorang tukang becak yang kerap mangkal di sekitar rumah ini.
Cerita waktu ketemunya gimana itu, Pak?
Pelem ini kok lain gitu.
Loh, pancen mati kudu.
Gitu aku jadi laporan ke Pak RW tadi gitu.
Namun, tak sedikit pula yang menyaksikan kejadian aneh ini.
Beberapa warga yang meragukan keaslian buah mengkudu di pohon mangga menyentuh langsung sebelum menilainya sebagai rekayasa belaka.
Ini.
Tahan, tahan, tahan. Ini ada bekas pegangan ini.
Lo layu.
Secara ilmiah, mangga dan mengkudu memang mustahil menyatu.
Mangga atau Mangifera indica dan mengkudu atau Morinda citrifolia adalah dua jenis tanaman yang berbeda.
Dalam ilmu botani, kedua tanaman ini berpisah pada tingkatan bangsa.
Mangga termasuk dalam bangsa tanaman Sapindales yang berbuah tunggal, sementara mengkudu masuk bangsa tanaman Gentianales dengan buah majemuk.
Di tingkat keluarga atau famili, mangga masuk keluarga Anacardiaceae yang kerap disebut sebagai suku mangga-manggaan.
Sementara mengkudu atau buah noni masuk dalam keluarga Rubiaceae dan secara kekerabatan lebih dekat dengan kopi.
Persilangan tanaman biasanya juga hanya mungkin terjadi pada tanaman yang masih dalam kelompok marga atau genus yang sama.
Hal serupa juga berlaku untuk teknik pemuliaan tanaman secara vegetatif seperti stek, menyambung, ataupun okulasi.